Mendapat ancaman bom, satu unit tim Gegana diturunkan untuk melakukan penyisiran di Balai Kota DKI Jakarta Rabu pagi.
Namun hingga kini sumber ancaman bom tersebut belum diketahui.
Tim Gegana Polda Metro Jaya tiba di Balai Kota DKI Jakarta.
Langsung melakukan penyisiran di dalam ruangan maupun sekitar gedung Balai Kota.
Sebelumnya, informasi tentang ancaman bom diperoleh kepolisian sektor Gambir.
Namun hingga penyisiran selesai dilakukan, sumber informasi tidak diketahui.
Kini Balai Kota DKI dinyatakan berstatus aman karena tidak ditemukan adanya bom.